Jaga Dewa Batara.
Ibu, ini darah kan, Bu?
Ibu, jujur sama Lastri, Bu.
Sejak kapan ibu batuk berdarah seperti ini?
Tadi pagi.
Kita harus segera ke tabib, Bu.
Kita tidak bisa hanya minum obat saja.
Tabib harus memeriksa keadaan ibu.
Periksa ke tabib itu mahal.
Kalau saja Romo tahu.
Apa yang sudah dilakukan?
Bagaimana dia sudah mencoreng.
Aib apa yang kamu maksud? Hah?
Kakakmu ini lebih membanggakan Romo.
Apa karena dia lolos menjadi Dharma Putra?
Bukan begitu, Romo?
Romo, untuk saat ini.
Tolong dengarkan aku.
Kalau saja pihak istana tahu.
Sepak terjang dari Kakang Dwi Pangga.
Dia pasti tidak akan pernah lolos.
Menjadi Dharma Putra.
Jangan sembarang bicara kamu.
Kamu takut akan membuka semua aibmu.
Bahwa kamu sudah merubah.
Paksa seorang gadis baik-baik.
Dengan syair busukmu itu.
Jangan dengarkan dia, Romo.
Dia sedang mabuk ini.
Aku sepenuhnya sadar.
Dengan apa yang sudah aku katakan padamu.
Romo, anak kesayangan Romo ini yang
Ini semua fitnah, Romo.
Bukan aku yang meruda paksa Nari Rati.
Tapi Kamandanu yang melakukannya.
Jangan bicara sembarangan.
Apa yang dikatakan Angger Kamandanu.
Itulah yang sebenarnya terjadi.
jangan bicara sembarangan
Jangan bicara sembarangan.
Apa yang dikatakan Angger Kamandanu.
Itulah yang sebenarnya terjadi.
Tidak tahu diri kamu.
Mau ditaruh di mana muka Romomu ini? Hah?
Bukan begitu. Kalau saja pihak istana tahu perbuatanmu.
Anak bejat kamu.
Angger mau ke mana?
Bertemu dengan Ratih, Bi.
Rombongan Raden Dyah Wijaya.
Akan melewati Desa Randu Alas.
Kita akan mencegatnya di sana.
Aku sudah siapkan beberapa jebakan.
Jangan sampai gagal.
Kepalanya akan dihargai sangat mahal.
Oleh Prabu Jayakatwang.
Ibu, ini darah kan, Bu?
Ibu, jujur sama Lastri, Bu.
Sejak kapan ibu batuk berdarah seperti ini?
Tadi pagi.
Bu, kita harus segera ke tabib, Bu.
Kita tidak bisa hanya minum obat saja.
Tabib harus memeriksa keadaan ibu.
Periksa getah pipi itu mahal, Pak Lastri.
Uang kita tidak cukup.
Pak Lastri masih menyimpan sedikit uang.
Jangan membuang waktu.
Lasmi tidak ingin terjadi apa-apa dengan ibu. Ayo, Bu. Ayo.
Mereka bisa melewati semua jebakanku.
Jebakan belum berakhir, Gusti Adipati.
Masih ada pedang aku.
Yang haus meminum darah mereka.
Mereka tidak akan lolos dari senjata kami.
Sudah ibu bilang.
Uang kita tidak cukup.
Ibu tenang saja.
Aku tahu uangku kurang.
Tapi aku berjanji.
Ketika aku ada uang.
Aku akan lunasi semua hutang-hutangku.
Sekali ini saja periksa ibuku.
Hutangmu sangat banyak, Pak Lastri.
Kalau kau berhutang lagi.
Mau bayar dengan apa?
Kamu pikir membeli bahan-bahan obat itu tidak perlu uang?
Ibuku sedang batuk.
Aku tidak tahu ibuku sakit apa.
Dan aku tidak tahu lagi harus meminta tolong kepada siapa.
Aku sudah banyak menolong kamu, Palastri.
Kalau aku menolong terus.
Yang juga butuh bantuanku.
Sekali lagi, Paman Tabib.
Aku mohon periksa ibuku.
Dia sangat membutuhkan pertolongan.
Kami butuh bantuan paman.
Aku dari tadi sudah mengantri.
Aku ingin memeriksa ibuku.
Jangan mentang-mentang kau ini orang kaya.
Dan juga dari keluarga terhormat.
Kamu jadi bisa seenaknya minta dilayani dengan cepat.
Aku dari tadi mengantri.
Untuk ibuku diperiksa oleh Paman Tabib.
Apa yang kamu lakukan, hah?
Dasar orang miskin.
Tidak tahu diri.
Aku memang orang miskin.
Tapi aku tahu sopan santun.
Aku datang mengantri.
Tidak seperti kamu.
Kamu datang menyelak.
Dasar kurang ajar.
Seharusnya kamu tidak datang kemari.
Karena kamu tidak bisa membayar tabib.
pergi pak mantabib
Pergi.
Hutan Randu Alas.
Berada di seberang desa Jasumungkal.
Aku harus bergegas.
Semoga tidak terlambat.
Tolong ibuku.
Ada keributan apa itu?
Pergi kalian dari sini.
Apa mau kalian?
Kenapa kalian mendorongku?
Dan juga mendorong ibuku.
Ibuku sedang sakit.
Perempuan tidak tahu malu.
Jangan aniaya anakku.
Ibu.
Ibu sudah, Bu.
Jangan datang kembali.
Memangnya kalian siapa?
Aku mempunyai hak.
Untuk mengajak ibuku berobat di tabib.
Memangnya kalian pikir
Hanya orang kaya seperti kalian yang boleh berobat.
Atau kami bertindak lebih keras.
Aku tidak akan pernah pergi.
Sebelum ibuku diobati.
Tabib sendiri yang bilang.
Dia tidak mau mengobati ibu kamu.
Karena kamu tidak punya uang.
Lebih baik kita mengalah.
Aku tidak akan mengalah oleh mereka.
Kalau kita mengalah.
Yang ada kita semakin diremehkan.
Kita akan semakin diinjak-injak.
Aku tidak akan mengalah.
Sampai ibu diobati.
Kamu benar-benar ingin dihajar.
Aku tidak takut.
Aku bungkam mulutmu.